Kongres kelima PDI Perjuangan hari ini berlangsung di Denpasar, Bali.
Dalam pidato pembukaan, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menekankan pentingnya
Menjaga keutuhan bangsa di atas kepentingan politik.
Kongres kelima PDI Perjuangan hari ini dimulai di Bali.
Kongres kali ini mengambil tema Solid Bergerak untuk Indonesia Raya.
Kongres dibuka langsung oleh Ketua Umum PDI Perjuangan, Megawati Soekarno Putri.
Dalam pidato pembukaan, Megawati menyinggung tajamnya pertarungan politik dalam Pilpres 2019.
Yang hampir memecah belah bangsa.
Tidak ada satupun kebaikan yang dapat dicapai oleh bangsa ini.
Jika terjadi perpecahan, jika terjadi tanda kutip perang saudara.
Atas pertimbangan tersebut, maka saya sebagai Ketua Umum yang mempunyai hak prerogatif.
Maka saya memutuskan Kongres Partai untuk dipercepat.
Sikap politik partai, langkah dan strategi partai, terutama menyangkut upaya mencegah terjadinya disintegrasi bangsa.
Yang matang secara ideologi, tidak perlu diragukan mengenai ini.
Yang kuat dan besar mengakar sampai ke akar rumput.
Yang kadernya loyal dan militan.
Kongres kelima PDI Perjuangan akan berlangsung hingga 10 Agustus 2019.
Kongres akan mengukuhkan kembali Megawati Soekarno Putri.
Sebagai Ketua Umum PDI Perjuangan.
Kongres akan menajamkan visi misi partai untuk 5 tahun ke depan.
Agar bisa mendukung pemerintah mewujudkan sumber daya manusia Indonesia.
Yang unggul dan maju.